Di tengah kenaikan harga beras, masyarakat kini bisa membeli beras premium dengan harga medium.
Bekerjasama dengan Perumbulog, gerai Transmart di seluruh Indonesia.
Menjual beras Bulog dengan harga Rp47.250 per kemasan 5 kg dengan kualitas premium.
PT Trans Retail Indonesia bekerjasama dengan Perum Bulog.
Menjual beras Bulog, yakni beras stabilisasi pasokan harga pangan atau SPHP.
Beras SPHP dijual sesuai harga eceran tertinggi atau HET Rp9.450 per liter atau Rp47.250 per 5 kg.
Direktur Utama Bulog Budi Waseso mengatakan,
Beras SPHP ini merupakan beras kualitas premium, tetapi dijual di harga medium.
Pendistribusian.
Pendistribusian beras SPHP ke retail modern seperti Transmart ini bertujuan memangkas rantai panjang pendistribusian beras.
Yang membuat harganya menjadi mahal di tingkat konsumen.
Ini juga sebagai upaya mempercepat penggelontoran cadangan beras pemerintah yang dimiliki Bulog secara masif.
Buwas mengatakan saat ini cadangan beras pemerintah sebesar 380 ribu ton.
Dan masih akan bertambah dari musim panen raya pada 3 bulan ke depan.
Sehingga tidak ada kendala dari pasokan kepada retail.
Modern. Kita merangkul Transmart ya untuk menjadi jaringannya Bulog.
Untuk mendistribusikan atau menyiapkan atau menyajikan beras-beras yang SPHP.
Maupun beras-beras premium yang produksi Bulog.
Dikandung maksud supaya apa?
Dijamin bahwa kebutuhan akan beras untuk masyarakat.
Itu ada dan mudah didapat, harganya murah.
Seperti yang sekarang juga sudah tertera harganya. Ya.
Jadi Rp47.000 itu 5 kilo.
Ini 5 kilo. Ya, artinya ini berasnya juga kualitasnya premium.
Sementara itu, pendiri CT Corp, induk dari PT Trans Retail Indonesia Chairul Tanjung.
Mengatakan beras SPHP Bulog ini mendapat
Minat baik dari masyarakat karena kualitasnya yang bagus.
Sehingga Transmart antusias untuk menyediakannya di seluruh gerai.
Selain itu, menjual beras Bulog di retail modern.
Diakini harga beras yang tinggi di pasaran akan dapat turun secara bertahap.
Khususnya menjelang bulan Ramadan.
Sehingga nantinya akan berimplikasi pada penurunan inflasi nasional.
Transmart sebagai retail.
Tidak hanya bertanggung jawab untuk menjual produk-produk lainnya.
Tapi kebutuhan pokok kan penting.
Khususnya menjelang Lebaran ini, saya sudah beberapa keliling beberapa daerah.
Itu ternyata beras Bulog murah ini sangat diminati oleh masyarakat.
Dan ternyata juga ini saya jadi saksi sejarahnya bukan karena di depan Pak Buas.
Itu supplier-supplier lain mulai menurunkan harganya. Ya.
Karena kan demandnya laku, yang ini kurang demandnya, jadi mulai menurunkan harganya.
Jadi akibatnya itu terjadi penurunan harga.
Nah, ini kan akan mendorong penurunan inflasi yang menjadi ancaman momok ya untuk negara.
Transmart dalam tahap pertama telah menyerap 1.000 ton beras SPHP Bulog.
Dan tersedia di semua gerai Transmart seluruh Indonesia.
Pada tahap berikutnya,
Bulog sudah berkomitmen.
Menyediakan pasokan untuk Transmart jika dibutuhkan.
Setelah beras SPHP, Transmart juga akan menyediakan gula dan minyak goreng milik Bulog.
Untuk dijual di seluruh gerai Transmart. Desyari Tonang, Maria Oktober,